Direktur Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Zudan Arif Fakrullah melalui keterangan pers pada Sabtu 24 April menyatakan,
Bahwa Dukcapil akan proaktif membantu pembuatan KTP elektronik bagi kelompok transgender.
Mereka warga negara yang harus kita layani. Kami melayani tanpa diskriminasi.
Nah, pelayanan ini dengan output KTP-el dan KK agar mereka mendapatkan pelayanan kesehatan dengan BPJS.
Pelayanan bantuan sosial dan pelayanan publik yang lainnya.
Hal ini mengacu pada Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Jungto Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2006 tentang Adminduk.
Bahwa semua penduduk WNI harus didata dan harus punya KTP dan kartu keluarga.
Agar bisa mendapatkan pelayanan publik.

Lebih lanjut, Zudan menjelaskan bahwa di kolom KTP elektronik tidak ada kolom jenis kelamin transgender.
Hanya ada dua pilihan, laki-laki dan perempuan.
Selain itu, nama yang akan tercantum di KTP adalah nama asli, bukan nama alias.
Zudan menegaskan apabila ingin mengganti nama dan jenis kelamin di KTP,
Harus ada putusan dari pengadilan negeri terlebih dahulu.
Kemendagri menjamin tidak ada diskriminasi bagi transgender.
Dalam mengurus dokumen kependudukannya.
Dengan adanya dokumen kependudukan diharapkan dapat mempermudah para transgender.
Mendapatkan pelayanan publik seperti BPJS Kesehatan hingga akses bantuan sosial.